Kalau sampai terjadi apa-apa dengan suami saya.
Saya akan membalasnya.
Dan saya akan membuat kamu menyesal seumur hidup.
Dengan cara yang lebih menyakitkan daripada ini, ngerti kamu?
Teh, apa-apaan ini?
Kenapa melampiaskan kesalahan pada Juli?
Apa salahnya Juli?
Bapak nggak tahu kan kalau ponakan Bapak ini penipu.
Terus kita harus nyalahin siapa kalau memang semua sumber kesalahan adalah disebabkan oleh dia?
Sebelum Juli masuk ke dalam rumah ini, keadaan di sini tenang, Pak.
Papa lihat dong sekarang.
Adik saya kabur dan saya nggak tahu ke mana.
Kalian memang senangnya mencari kesalahan orang lain.
Kalian tidak pernah melihat diri sendiri.
Kalian memang udah tertutup mata hatinya semuanya.
Kamu ngerti bahasa manusia nggak?
Pergi sebelum saya panggil polisi.
Papa, Papa, Papa, tolong jangan tinggalin Mama.
Jul, kita pulang aja.
Aku harus mastiin keadaannya Pak Prayoga.
Eh, ngapain kalian datang ke
Sini. Kenapa?
Mau ngeliat?
Tuhan, Tante, jangan.
untuk wbku hanyalah
Kalian malu sama diri kalian sendiri.
Juli sudah rela, sudah susah payah.
Menyampaikan amanah dari almarhum anak dan mantu kalian.
Juli itu menyayangi Vino seperti menyayangi anaknya sendiri.
Tapi kalian benar-benar nggak punya hati nurani.
Kalian sebenarnya harus berterima kasih sama Julie.
Bukannya kalian menganggap Juli seperti sampah.
Buat apa kami percaya sama penipu kayak dia?
Eh, dengar ya, kamu itu masih muda.
Kamu kalau mau menilai sesuatu,
Dilihat dulu dari niatnya apa.
Tergantung niatnya itu apa.
Gak usah lama-lama kita di sini.
Nggak ada gunanya bicara sama orang yang nggak bisa menghargai.
Kamu nggak usah nyesel kalau kamu jadi tunangan sama Milo.
Bibi juga nggak rela kamu jadi bagian dari keluarga yang nggak jelas ini.
Masalah lagi. Vino tanggung jawab.
Kita pulang sekarang. Kamu jangan.
Main lagi masalah di sini.
Vino emang cucu mereka.